Lo ngerti kan maksud gue gitu?
Iya sih, tapi kasihan Boy juga, Mel.
Dia kan pengen bener-bener ngejelasin semuanya.
Dan kita tuh harus bantu dia loh.
Aduh, Rai, tapi tetap aja kita tuh harus minta izin dulu sama Reva boleh bawa Boy apa enggak.
Gimana kalau kita datang duluan ke tempatnya Reva, kita jengukin dia, terus kita tanya.
Dia mau gak denger penjelasannya Boy?
Kalau dia mau ya kita bawa si Boy, tapi kalau enggak ya kita udah bawa dulu nanti Revanya marah-marah.
Jadi mendingan kita tanya dulu gimana?
Aja kan. Gitu. Eh, lo sendiri kenapa naik taksi? Soalnya.
eh allah sendiri kenapa naik taksi
Ngiri juga kan? Biar bisa bareng aku lagi. Ya, kalau nggak pindah rumah sih kayaknya naik.
Angkot itu lagi.
Kalau pindah rumah, ke rumah aku aja. Oh, maunya.
Pantesan aja Reva sakit hati mulu.
Ya, jadi.
Bakal pernah bisa berubah. Emang dasar playboy.
Aduh, tapi kasihan Reva banget nih jadi korban PHP.
Kok lu gak bawa motor?
Kok lo nggak bawa? Mogok?
Enggak sih, cuman gue lagi dihukum aja sama nyokap gue selama sebulan gak boleh bawa motor.
Tapi kan besok kita ada res buat bantuin Ian pindah sekolah.
Otak lo lagi penuh.
Gue lagi mikirin dia terus.
Gue taruh motor dulu ya.
Yaudah gue langsung ke kelas deh.
Jel, Boy gak bawa motor tuh.
Atau enggak lo pura-pura jalan ke gerbang gitu?
Bener tuh, tumben dia pinter. Bener, Jel, bener gitu aja.
Tahu deh.
Belum dateng, keles.
Gue tuh cuma mau lurusin masalah gue aja.
Ngelurusin masalah ya?
Udah gitu lo gak jelasin ke Reva, lo damai, terus lo sakitin Reva, lo PHP-in dia lagi, Reva sakit hati lagi, terus lo ngelurusin lagi, ngejelasin lagi, damai lagi, gitu terus, Boy.
Gue gak ada niat kali buat nyakitin Reva.
Udah deh Boy, lo mendingan PHP-in aja sih cewek lain, jangan si Reva terus.
Mendingan lo PHP-in aja tuh cewek-cewek yang tadi masuk sekolah bareng lo.
Siapa tuh namanya?
Jangan lupa sekalian tuh.
Percuma ya gue jelasin ke kalian.
Kalian gak bakalan percaya kan sama gue?
Kalian tuh gak tahu masalah Boy sama Reva sekarang ya.
Gak usah jadi pada memperkeruh suasana gini deh.
So tau banget sih.
Gak tahu apa-apa dari mana?
Kita juga tahu kali semuanya.
Belum tentu loh.
Reva suka lihat kalian memperlakukan Boy kayak gini.
Mending lo sekarang balik aja.
Lo kenapa sih terus-terusan ngebelain Boy?
Lo itu kan temennya Reva.
Kita sahabatnya Reva.

Justru itu buat kebaikan Reva.
Apalagi gue gak bisa belain orang yang salah.
Terus ngebenerin orang yang salah.
Lo semua percaya deh sama gue.
Kalau Boy itu bener-bener serius sama Reva.
Dan gue bisa buktiin ke.
Boy itu udah nyakitin Reva berapa kali.
Iya, Ray. Lo tuh mulai sekarang mendingan buka mata lo lebar-lebar.
Terus lo lihat Boy itu sebenarnya siapa.
Sejahat apa dia sama sahabat kita.
Sin, semua ini tuh gak cukup dengan ngeliat.
Tapi harus pakai dari akal juga lah, dari bukti lah.
Yaudah sekarang gini aja deh.
Kalian semua berani gak taruhan sama gue?
Kalau misalkan Boy sama Reva jadian.
Dan ternyata Boy itu serius sama Reva.
Kalian harus traktir gue.
Satu orang satu kali.
Jadi seenggaknya gue dapet 3 kali traktir.
Enggak, siapa yang takut?
Yaudah kalau gitu.
Nyonya, maaf ngeganggu sebentar Nyonya.
Nyuruh saya harus ke kamarnya Non Reva.
Ya enggak lah, buat apa, dia udah besar.
Kalau dia nggak makan, itu pilihan dia sendiri.
Berarti dia mau tambah sakit, ya kan?
Kalau pilihan dia pengen sembuh, pasti dia makan.
Udah besar, dia pasti bakal bisa mikir sendiri.
Aduh, kok dari semalam Reva gak angkat-angkat telepon gue ya?
Gue juga dari tadi malam nelfonin dia.
Cuma gak diangkat-angkat.
Tau, BBM gue juga gak dibales lagi.
Girls, jangan-jangan Reva sakit.
Gue takutnya gitu sih.
Non, dimakan dulu ya buburnya ya, biar Non ntar bisa minum obat ya.
Gak mau ah, gak nafsu.
Jangan teriak-teriak.
Yang boleh teriak saya doang di rumah ini ya.
Dia semakin panas sama muntah-muntah, Nyonya.
Ya kalau muntah-muntah itu kan hal yang wajar kalau lagi sakit.
Saya juga seperti itu.
Makanya kalau lagi makan itu jangan terlalu dipaksain.
Kalau dipaksain ya jatuhnya muntah.
Itu biasa, sakit mah begitu pasti.
Tapi kayaknya harus dibawa ke rumah sakit deh, Nyonya.
Tapi kayaknya harus dibawa ke rumah sakit.
Gak usah lah, Bi. Ngapain dibawa ke rumah sakit?
Biarin aja ntar sembuh sendiri.
Emang Bibi siapa sih ikut campur mulu?
Bibi suster, perawat.
Suster atau perawat?
Bibi kan pembantu di rumah ini. Kerjaannya ngapain?
Nyapu, ngepel, bersih-bersih, bukan kepo.
Jadi sekarang masuk.
Mending bersih-bersih, nyuci piring apa kek.
Reva nggak masuk sekolah ya?
Dari tadi pagi nggak ada kabarnya.
Gue juga dari tadi.
Nelfonin Reva gak diangkat-angkat, Boy.
Takut Reva kenapa-napa.
Tadi pagi Reva kayaknya BBM gua deh.
Aduh, jangan-jangan dia beneran sakit hati.
Sampai sakit juga badannya.
Hatinya sakit, badannya sakit.
Jangan berpikiran ke mana-mana dulu deh, Mel.
Mending sekarang gini aja deh.
Gimana kalau nanti kita pulang sekolah kita jenguk Reva?
Boleh, boleh, boleh.
yaudah kalau gitu gue tunggu di parkiran
Gimana kalau dia beneran sakit gara-gara sakit hati sama Boy?
Maksudnya badan jiwanya yang sakit, gara-gara hatinya sakit ke Boy.
Lo ngerti kan maksud gue gitu?
Tapi kasihan Boy juga, Mel.
Dia kan pengen bener-bener ngejelasin semuanya.
Dan kita tuh harus bantu dia loh.
Aduh, Rai, tapi tetap aja kita tuh harus minta izin dulu sama Reva boleh bawa Boy apa enggak.
Gimana kalau kita datang duluan ke tempatnya Reva, kita jengukin dia, terus kita tanya.
Dia mau gak denger penjelasannya Boy?
Kalau dia mau ya kita bawa si Boy.
Tapi kalau enggak ya kita udah bawa dulu, nanti Revanya marah-marah.
Jadi mendingan kita tanya dulu gimana?
Yaudah deh.
Nah, gitu aja.
Tambah nggak mau lagi tinggal di rumah saya. Maafkan saya.

Makin berat berpisah sama kamu. Enaknya kita tunggu di

Ya Allah, bagaimana caranya?
Ayo, Utari, ayo. Saya mau nanya sebenarnya. Iya, tapi saya mau nanya dulu sebenarnya siapa dia? Aku udah cari ibu ke mana-mana.
Tapi aku nggak nemuin petunjuk sedikit pun.
Aku harus balik ke tempat tadi.
Mudah-mudahan Pak Prabu udah nemuin petunjuk.
Saya mendapat info.
Kalau ibu kamu sempat terlihat di terminal bis pagi ini.
Mungkin ibu kamu mau kembali ke Jakarta.
Karena kamu belum kembali.
Waktu saya datang.
Saya memutuskan untuk langsung menyusul ke terminal bis.
Kita bertemu di terminal bis ya.
Apa semua ini benar?
Aku harus ke terminal bus sekarang.

Biarkan Amira.
Ketemu dengan mereka sekarang. Karena nanti
Lebih-lebih kalau dia melihat Ihsan, dia pasti akan langsung tahu kalau Ihsan itu masih hidup.
Selama ini kan sepertinya Amira belum tahu.
Saya sudah beli tiket yang untuk ke Jakarta. Cuma tiket yang untuk ke Jakarta baru 2 jam lagi.
Ya udah Pak, nggak apa-apa, kita tunggu aja.
Iya, 2 jam lagi. Baguslah.
Jadi saya bisa memikirkan cara untuk mencegah Amirah ke rumah Utari begitu sampai Jakarta nanti.
Biar sekalian ruangan dibersihin.
Divakum sama kamar-kamar sekalian.
Ini debu banget loh tuh.
Ke bawah-bawah.
Kurang bersih kali.
Nomornya Pak Yanto kan yang punya.
Uya, soalnya biasanya yang panggil itu Uya.
Kiki ke depan dulu ya, Bu ya.
pengen nunggu aja ya bu ya
Suruh datang lah kalau bisa langsung ya.
Sebentar ya, Bu ya.

Makan pepaya rasanya asem.
Ini kenapa pas Mbak Kiki datang?
Muka lu jadi mesem-mesem?
Asal lu tahu.
Daripada makan paya rasanya asam.
Mendingan dingin-dingin makan buah naga.
Kok dingin-dingin makan buah naga?
Ah, lu kata muka gua mesem-mesem.
Sebab yang dikangenin dan muncul juga.
Apaan sih Uya pagi-pagi udah ngegombal?
Yang dari Bu.
Ibu Rosa nyuruh tukang vakum yang namanya siapa, Pak Yanto.
Datang ke sini sekarang juga.
Udah cepetan hubungin.
Makasih ya, Ma.
Tahu Pak Irfan berubah pikiran.
Anggap aja ini sebagai sebuah
apercaya gak nyakit gue
nih gak wanng
nih gak ceram itu lah
Kalau sampai saya dengar sekali lagi soal ini.
Saya tidak hanya bisa membatalkan.
Dengan Dr. Edward. Tapi dengan semua rumah.
Sakit yang akan mungkin di.
Istri saya.
Ada apa, Pak?
Pak, ada apa?
Pak Irfan bilang apa tadi?
Irfan marah, Ma.
Dia tahu kalau kita menemui Andin.
Untuk bicara soal.
Pembatalan transplantasi matanya Nino.
Dia nggak senang kalau kita melibatkan Andin.
Dalam urusannya Nino.
Papa kan udah bilang sama mama.
Dia sekarang marah.
Nino ke semua rumah sakit yang kita datangi.
Kalau sampai didengar kita.
Masih mengganggu Andin dalam urusannya Nino.
Kok Pak Irfan jahat banget sih?
Bicara sama Andi.
Itu wajar dong, Pa.
Orang tua mana sih, Pak?
Yang gak akan berusaha untuk anaknya apa pun itu.

Tapi ini urusannya beda, Ma.
Ah, Pak.
Papa sekarang telepon Pak Irfan lagi.
Coba papa ingetin ke dia.
Kalau dulu papa tuh pernah bantu dia.
Masa dia nggak inget sih?

Tolong deh, Pa.
ma sudah lah ma
Jadi kita nggak boleh mengharapkan imbalan dari orang yang kita tolong.

Irfan jadi marah.
Dia nggak mau bicara lagi sama kita.
Papa jadi gak enak keadaan seperti ini.
Tapi Pak, kita harus berusaha apa lagi untuk Nino?
Apa yang harus kita lakukan sekarang buat Nino?

Nanti Papa pikirkan jalan keluarnya.